Sebenarnya sih kangen.
Ya, gak apa-apa sih.
Yang penting aku harus nemenin kamu.
Soalnya aku takut nanti kamu kebut kebutan lagi terus kenapa kenapa gimana.
Aku mah gak pernah kebut-kebutan tau.
Gak pernah dari mana?
Pak, Pak, sini Pak.
Iya Bu, Ibu manggil Bapak.
Iya, Pak. Bapak tolong bawa Adriana ke mobil ibu ini, ya.
Mondi nyamperin kita, Cun. Cun.
Lo tenang aja, Mondi gak bakal berani bikin ulah di sekolah.
Van, lo denger gue ya.
Mulai sekarang gue udah gak akan peduli lagi sama lo.
walaupun lu suka aku lu juga suka aku
Dan lo berdua.
Terjadi apa-apa lagi sama anak.

Sekaligus.
Saranin lo berdua keluar dari Black Cobra. Jin, gimana, Jin? Mondi sekarang.
itu udah gak bisa
Adriana, Adriana segitunya jatuh cinta sama si Boy.
Pakai acara nyebur lagi ke sungai.
Berkorban demi si Boy yang ganteng.
Ya jelas sih Boy ganteng karena mamanya aja cantik.
Alhamdulillah, akhirnya sadar Adriana.
Tante, kok bisa ada tante di sini?
Kamu gak mimpi kok, ini beneran.
Aduh Adriana, tadi tuh kamu bunuh diri.
Pakai acara nyebur ke sungai.
Untung aja ada yang nolongin kamu.
Terus dia nelfon ke tante.
Tante dateng deh jemput kamu.
Gitu ceritanya, kronologisnya nih.
Kenapa aku masih hidup aja ya?
Kenapa aku nggak mati aja?
Ngeri banget sih dialog kamu.
Ih, gak boleh kayak gitu tau.
Dosa tau gak, takut apa dosa?
Tante, tolong dengerin dulu omongan aku, Tante. Adriana,
Lagi nyetir bahaya.
Tante dengerin aku, Tante.
Aku mohon Tante harus dengerin penjelasan aku dulu, Tante.
Gak usah narik-narik tangan tante tau.
Tante kan lagi nyetir, bahaya tau.
Tante harus tahu.
Aku ngelakuin itu semua atas keinginan mamaku.
Bukan atas kemauan aku, Tante.
Tante harus ngerti itu.
Tante harus tahu gimana perasaan aku.
Kalau aku gak nurutin apa maunya mama aku.
Aku gak dianggap sebagai anak lagi.
Dan aku akan diusir dari rumah.
Terus aku harus tinggal di mana, Tante?
Tante harus ngertiin posisi dan keadaan aku.
Tante itu udah bosen kali dengerin alasan kamu kayak gini melulu.
Apa kamu gak bosen ngomong kayak gitu sama tante melulu?
Tante gak suka kamu ngomong-ngomong kayak gitu, jelek-jelekin mama lagi.
Nggak boleh tahu.
Tapi tante gak ngerestuin hubungan kamu sama si Boy.
Alasannya karena kamu sudah jendes.
Dan itu tidak cocok sama anak gantengnya tante.
Pelan-pelan nanti lo bakal dapat jalan buat ngerebut hati Tante Rempong ini lagi.
Ini handphone kamu tadi orangnya nitip supaya tante kasih ke kamu.
Baik banget orang itu ya, Tante.
Makasih ya, Tante.
Jangan narik-narik lagi ya, awas.
Lo kira ini perusahaan bapak moyang lo apa?
Ini, lo kagak kerja lagi di sini.
Ini surat PHK lo.
Men, ngapain dia di sini?
Gue gak tahu.
Ini saatnya kita ngambil hati dia.
Kita selamatkan dia, ayo.
Gak apa-apa, Bang.

Sebenarnya abang tahu, si Boy itu yang pernah juara MMA, dia sebenarnya itu playboy, Bang.
Dia itu ngerebut cewek gue sendiri. Cewek yang gue sayang.
Pantes lu dendam banget sama dia.
Dok, makasih ya kamu udah mau jemput aku.
Jangankan cuma ke sekolah, keluar angkasa aja nih ya, planet lain.
Kalau jemput kamu mah aku like. Oh.
Kamu kayak Superman aja, mau terbang sana terbang sini.
Kamu pikir aku nggak bisa terbang?
Kamu udah lupa nih balon segede gini.
Sebenarnya sih kangen.
Cuma kalau misalnya aku bawa motor berarti nanti aku nggak bisa pulang bareng kamu lagi dong.
Yang penting aku harus nemenin kamu.
Soalnya aku takut nanti kamu kebut kebutan lagi terus kenapa kenapa gimana.
Aku mah gak pernah kebut-kebutan tau.
Gak pernah nerima.
Hah?
Aku gak enak nih kalau sama Raya.
Tapi lihat deh, gara-gara kita, Raya sama Mondi tuh jadi berantem.
Udah, kamu tenang aja.
Aku udah telepon Mondi kok. Aku sama Boy udah ngerencanain sesuatu.
Biar Mondi sama Raya baikan.
Kepo deh kamu, lihat aja nanti.